Sebuah perkebunan milik BUMN Minggu siang diserbu ribuan warga Gresik.
Mereka rela antri sejak pagi demi mendapatkan buah melon dan sayur mayur yang dijual murah di perkebunan ini.
Selain murah, warga juga dapat memetik dan mencicipi hasil perkebunan yang dijual bebas di tempat ini.
Ribuan warga ini langsung menyerbu areal perkebunan milik BUMN begitu pintu masuk dibuka oleh panitia.
Ribuan warga tua, muda, dan anak-anak terlihat antusias dan tidak mau menyia-nyiakan momen panen raya hasil perkebunan yang dijual murah tersebut.
Warga bersemangat, selain karena buah dan sayuran yang dijual lebih murah dari harga pasaran, warga juga dipersilahkan memetik sendiri sepuasnya.
Dalam sekejap, kebun melon pun ludes terjual.
Seperti yang dilakukan Diana yang datang bersama ibunya.
Ia mengaku senang dengan tradisi kebun murah petik sendiri ini.
Tidak hanya dipetik sendiri, di kebun ini warga juga dipersilahkan mencicipi buah melon dan menyantap beramai-ramai di tengah perkebunan.
Bahkan salah seorang keluarga mengabadikan foto selfie bersama dengan buah melon yang mereka petik.
Karena kan ada acara tahunan dari Uncopnya Petruk, ada pemetikan buah melon, ada pencabutan sayur.
Menurut manajer pengelola, tahun lalu pihak perusahaan hanya menyediakan 1.500 buah melon siap panen.
Namun tahun ini ditambah menjadi 2.000 buah melon jenis super red.
hanya kira kira saja ngulo walau dia f taps ada di dalam kebun mr melon ada di teluk ada diistirahah
Sayuran seperti jagung pukot, kangkung, bayam hijau dan merah.
Serta sayur kailan yang dijual Rp5.000 per kilo.
Sedangkan harga yang ditawarkan untuk buah melon jenis super red sebesar Rp10.000.
Lebih murah Rp5.000 dari harga pasaran.